Ada 106 penyelam yang terdiri dari penyelam Polda Papua, TNI Angkatan Laut, Basarnas, dan penyelam persiapan PON Papua.
Kamis siang mengibarkan bendera merah putih di Laut Pasifik yang berbatasan dengan Papua Nugini.
Bendera merah putih dengan ukuran sedang dikibarkan di bawah laut di Laut Jayapura yang berbatasan dengan Papua Nugini.
Kamis siang. Upacara pengibaran bendera di kedalaman 10 meter dasar laut ini dipimpin Kapolda Papua Irjen Pol Rudolf Albert Roja.
Diikuti 106 penyelam dari berbagai kalangan.
Kegiatan ini dilakukan sebagai upaya meningkatkan rasa cinta tanah air dan mengajak masyarakat menjaga kekayaan alam bawah laut.
Upacara seperti ini sudah 3 kali dilakukan.